Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan dan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto bertemu di Rumah Kertanegara, Jakarta Selatan pada Sabtu.
Dalam pertemuan yang berlangsung sekitar 1 jam itu, Prabowo menyebut dibahas jalan tengah dalam wacana koalisi Pilpres mendatang.
Ia merujuk pada pemilu sebelumnya dengan persaingan yang sangat ketat dan diharapkan hal itu tidak terulang.
Ya, ini kita sekarang yang harus capek untuk mencari format supaya rakyat itu tenang.
Supaya rakyat itu menghadapi peralihan kita ini semua sejuk. Ini yang kita inginkan.
Jalan tengah, kita ingin suatu kesejukan, kita ingin suatu moderasi.
Ya, nggak usah.
Nggak usah apa ya, jor-joran lah kalau bersaing, ya biasa-biasa aja.
Adapun menanggapi wacana koalisi besar yang belakangan mencuat, Zulkifli mengatakan PAN siap berkoalisi dengan partai lain yang memiliki kesamaan komitmen.
Ia juga menyatakan koalisi tersebut merupakan orkestrasi Presiden Jokowi.
PAN selanjutnya akan berkunjung ke PDIP untuk menindaklanjuti rencana koalisi.
Karena perlu kebersamaan kita untuk memajukan negeri ini.
Itulah salah satu, tentu semua ini di bawah orkestra komando Pak Jokowi.
kebersamaan komitmen kebangsaan di bawah orkestra komando pak jokowi
Komitmen kebangsaan di bawah komando Pak Jokowi.
Sebagai jalan tengah nanti untuk memajukan Indonesia.
Saya kira begitu.
Proses pembicaraan tentu nanti berkunjung juga dengan PDI Perjuangan.
Nanti KIB juga akan bertemu dengan Gerindra, mungkin lengkap ya.
Kan namanya komunikasi atau proses ini perlu berjalan.
Kunjungan Zulhas merupakan kunjungan ketua umum parpol ketiga ke rumah Prabowo di Jalan Kertanegara.
Sebelumnya Prabowo sudah dikunjungi Ketua Umum Perindo dan Ketua Umum Partai Bulan Bintang.
Tim Liputan CNN Indonesia.